Tempat terjadinya tembak menembak itu di dalam rumah. Ya kan? Diduga terjadi pelecehan juga di dalam rumah.
Apa urgensinya saksi memerintahkan untuk mengambil di komplek di luar? Memang saksi tadi mengatakan di dalam ada tiga.
Saya tidak tahu menurut saya itu masih dalam aliran Sabar dulu. Tempat terjadinya tembak menembak itu di dalam rumah. Ya kan? Diduga terjadi peledakan juga di dalam rumah. Apa urgensinya saksi memerintahkan?
Untuk mengambil di kompleks di luar. Memang saksi tadi mengatakan di dalam.
Tempat terjadinya tembak menembak itu di dalam rumah.
Ya kan? Diduga terjadi pelecehan juga di dalam rumah.
Apa urgensinya saksi memerintahkan untuk mengambil di komplek di luar?
Memang saksi tadi mengatakan di dalam sudah pihak Polres.
Tapi apa urgensinya? Ada perintah, ada arahan, berarti ada tujuan dong.
Ya kan? Bukan semata-mata karena di dalam sudah ada yang mengambil.
Lalu mengambil di luar, apa tujuannya mengambil di luar itu?
Itu kan bentuk perintah dari Pak FS.
Mungkin untuk mendukung apa yang kejadian itu.
Tapi kenapa itu diperintahkan Sambo untuk diamankan?
Saya tidak pernah, tidak tahu, tidak pernah tahu.
Tapi menurut saya itu masih dalam rangkaian penyelidikan Biro Paminal.
Kan saudara sudah tahu ada peristiwa tanggal 8.
Peristiwa tanggal 8 saya tahu, tapi kan semua juga memang peristiwa tanggal 8 itu.